Botol saya, Pak.
Udah benar, Pak, ya. Sesuai pemerintah saya aturannya.
Udah jelas kan aturannya, ya?
Kedua pelaku yang memaki petugas lalu lintas itu.
Akhirnya mendatangi Polres Sukabumi untuk meminta maaf.
Haraminto, 57 tahun, dan Hesti, 24 tahun.
Mengaku hilaf dan meminta maaf kepada kepolisian yang dimakinya.
Beserta institusi serta seluruh masyarakat yang kesal dengan perilaku keduanya.
Ayah dan anak ini mengaku stres akibat kemacetan saat akan berkunjung ke rumah saudara mereka.
Terpaksa diputar balik oleh petugas.
Saya sangat meminta maaf yang sebesar-besarnya.
Atas kekhilafan saya kepada Bapak.
Sudah berkata kasar.
Insya Allah menjadi pelajaran bagi saya.
Bapak bisa memaafkan apa yang saya.
Kapolres Sukabumi menjelaskan bahwa apa yang dilakukan oleh ayah dan anak ini.
Sudah masuk ke ranah pelanggaran hukum.
Namun kepolisian yang mengapresiasi kedatangan mereka berdua ke Mapolres Sukabumi.
Akhirnya bersedia berdamai.
Kepolisian berharap masyarakat mengerti dengan tugas kepolisian.
Yang bertugas memutar balik kendaraan warga yang melintas.
Hal ini dilakukan.
Demi memutus mata rantai penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.